Presiden Joko Widodo mengecam aksi teror yang terjadi di Gereja Santa Lidwina
Bedok Sleman, Yogyakarta, Minggu 11 Februari.
Presiden mengatakan tidak ada tempat bagi siapa pun yang melakukan.
Atau menyebarkan aksi intoleransi di Indonesia.
Karena konstitusi menjamin kebebasan beragama dan siapa pun harus menghormatinya.
Presiden juga menambahkan saat ini Polri masih mendalami motif aksi teror tersebut.
Apakah murni penyerangan atau bermuatan politis?
Tidak memberikan tempat secuil pun pada orang-orang yang melakukan.
Mengembangkan, menyebarkan intoleransi di negara kita.
Karena kita ini, masyarakat kita ini sudah puluhan tahun.
Bisa hidup bersama dengan pemeluk-pemeluk keyakinan yang beragam, yang berbeda.